Inilah video rekaman CCTV milik Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi.
Saat luncuran awan panas Gunung Merapi terjadi sekitar pukul 10 lebih 18 menit pada Minggu kemarin.
Jarak peluncuran awan panas guguran sepanjang 2 km ini mengarah ke barat daya.
Yakni ke arah Sungai Bebeng dengan durasi 158 detik.
Pasca terjadinya awan panas Gunung Merapi pada Minggu siang.
Petugas belum mendapatkan laporan terkait dampak hujan abu vulkanik di wilayah Kabupaten Magelang.
Gunung Merapi saat ini masih berstatus level 3 atau siaga.
Warga diimbau tidak melakukan.
Aktivitas di radius 3 km dari puncak Gunung Merapi.